Eh, Kang, kita teh kasih apaan ya?
Kue lebaran udah.
Emangnya Encut gak tanya sama papsnya Encut?
Sebenarnya papsnya Encut itu sakit apa?
Tapi katanya papanya cucu baru mau bawa hasilnya ke dokter.
Katanya nggak mau.
Mungkin papsnya Encut gak mau karena takut Encutnya sedih.
Soalnya biasanya kalau udah sampai di ronsen berarti penyakitnya udah parah, Cut.
suara h manipulate
Waalaikumsalam. Kenapa sih, Kang?
Itu Neng, di rumahnya Pak Ustadz Kemet ada keluarganya Mimin.
Terus dia teh mau ke sini?
Bi, cepet kamu beresin meja makan sama ini ruang tamu kamu sapu sama pelin.
Emangnya ada apa, Bi?
Mau ada tamu, nggak usah banyak nanya.
Ini juga kulkas jangan lupa dilap.
Yang mana sih, Mang, yang harus dikerjain?
Semuanya, semuanya harus bersihnya.
Ih, sapu mana sih?
Lebar banget sih. Capek.
Akang.
aku bos banget
Eh, ganti baju atuh.
Ternyata main sambung kata itu asik ya.
Iya, Jen, aku suka banget.
Itu teh permainan apa?
Kita menyambungkan kata yang diucapkan oleh teman kita.
Tapi harus pakai kata dasar.
Nggak boleh pakai kata imbuhan.
Awalan atau akhiran?
Oh, kita mainkan di sekolah yuk.
Biar semua temen tahu.
Bapak-bapak perabot yuk.
Pada main apa?
Lagi main congklak, kek.
Udah pada makan belum?
Kakek jalan dulu ya. Ya.
Lebaran udah pada habis. Memangnya teh udah.
Ada apa-apa lagi? Gak ada. Aduh, beli apa tuh nya? Beliin lauk aja lah, biar nanti.
Kita ajak makan. Ya udah, Akang beli dulu. Ya udah tuh. Ya. Kum, kita pulang yuk.
Esi omongin. Perih, Ceng. Ah, kamu gak akan paham juga lah. Saya paham. Enggak, kamu gak akan paham. Ya udah, oke. Saya nggak paham, nggak apa-apa. Anggap aja saya nggak paham. Ya udah. Ya udah. Kum, kalau kamu
Akan tahu kalau kamu punya masalah. Nanti satu kampung tahu kamu.